Kita ke informasi lain, sejumlah pemudik sepeda motor pada Jumat malam.
Terus memadati Jalan Inspeksi Kalimalang, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Tidak hanya membawa barang bawaan yang memenuhi kendaraannya,
Sejumlah pemudik juga membawa anak-anak yang berusia balita.
7 hari mendekati perayaan Hari Raya Idul Fitri.
Sejumlah pemudik sepeda motor mengalami peningkatan.
Di Jalan Kiai Haji Nur Ali, Kalimalang, Kota Bekasi pada Jumat malam.
Terpantau di lampu merah Kalimalang di samping Metropolitan Mall Bekasi.
Sejumlah pemudik sepeda motor terlihat membawa barang bawaan yang berlebih.
Salah satu pemudik mengatakan perjalanan mudiknya ke Subang.
Lebih nyaman dan cepat dibandingkan transportasi lainnya.
Berapa lama nih sampai sana? Kira-kiranya 2 jam kalau nggak macet. Nggak macet. Nah. Bang, kenapa nih milih motor nih, Bang? Hah? Kenapa milih motor dibandingkan transportasi lain? Ya motor lebih enak lah, lebih bisa nyalip-nyalip gitu. Bang, nggak takut bang bawa anak kecil bang? Hah? Nggak takut bawa anak kecil, bahaya. Nggak, orang kita kali ini. Enakan.
Kenapa milih jalan

Apa? Pilih jalan malam kenapa?
pilih jalan malam
Kalau pagi panas lah gitu.
Hindari macet juga.